Pelayaran perdana kapal tol laut dengan rute pelabuhan Panjang Tanjung Priok akan dilaksanakan Rabu malam.
Jika kapal tol laut ini dimanfaatkan oleh pemudik yang menggunakan kendaraan pribadi.
Maka kepadatan di Pelabuhan Bakahuni dan Merak juga dapat berkurang.
Inilah kapal Roro Mutiara Sentosa 3 yang akan digunakan dalam pelayaran perdana tol laut rute panjang Tanjung Priok.
Rabu malam 22 Juni 2016.
Kapal yang terbilang mewah ini memiliki beberapa fasilitas.
Dek berkapasitas 804 orang, truk campur 160 unit, dan 100 unit kendaraan kecil.
Hingga Rabu pagi, pihak PT Atosim Lampung Pelayaran terus mengebut persiapannya.
Selain Mutiara Sentosa 3, ada juga KM Mutiara Sentosa 2 dan KM Mutiara Timur 1.
Pelayaran ketiga kapal ini akan menempuh waktu selama 8 jam dengan waktu sandar selama 3 jam.
Alat komunikasi, alat navigasi udah layak. Cuma ada catatan kecil yang itu bukan no go item. Apa saja? Seperti itu yang double itu ya. Iya. Catatan. Seperti marking atau tempelan untuk evakuasi route yang belum terpasang. Itu tambahan Seperti kan belum ada.
Ruang menyusui itu ada ruang klinik, nanti tidak garis miring ruang menyusui.
Kan ruang klinik kan bisa juga digunakan untuk ruang menyusuin. Itu harus standar, nggak boleh nggak ada ruang menyusuin. Kan pasti ada penumpangnya, penumpang.